Aku yakin Eros yang memegang Mustika Sion.
Berarti Ines tidak punya perlindungan apa-apa.
Aku harus cepet-cepet berubah jadi Dewi.
Sekarang aku harus masuk rumah lagi.
Aku akan buktikan.
Kalau kamu masih mencintai aku.
Karena sampai kapan pun.
Ditakdirkan akan selalu bersama.
Sampai ajal menjemput.
Biasih, lihat Dewi nggak ada di mana?
Bukannya terakhir tadi di kamar tuh, Den?
Justru karena nggak ada di kamar.
Makanya aku cariin sampai ke sini, Bi Asih.
Loh, saya tadi terakhir ngeliat justru di kamar.
Den. Kok nyarinya malah di dapur?
Siapa tahu aja dia masak.
Ndak, ndak ke sini.
Loh, ini yang dicari-cari.
Malah nongol di sini. Ini dicari.
Aku cariin kamu tuh dari tadi loh.
Kamu tuh ke mana aja sih?
Aku tadi buang sampah.
Ini sampahnya belum tak buang loh, Non.
Buang sampah yang.
Di kamar maksudnya.
Kamu dengerin aku ya.
Lain kali kalau kamu tuh butuh apa-apa, perlu apa-apa.
Lagi sibuk, lagi ribet.
Kamu minta tolong aja sama Biasi ya.
Jadi aku tuh gak cemas nyariin kamu.
Dasar pengantin baru.
Senangnya main umpet-umpetan.
Mau dong diumpet-umpet.
Sekarang kamu istirahat di sini ya.
Kamu tahu kan?
Anak kecil aja.
Kalau salah harus dihukum.
Gak jauh beda sama kamu.
Jadi kalau kamu nanti pegel-pegel.
Biar aku yang pijitin kamu ya.
Dan sekarang dia udah aman di sini.

Gak bakal bisa keluar dari sini.
Selain aku dan mama yang bisa keluarin.

Sepertinya agar dia ini lebih aman.
Dan tidak bisa keluar.
dan tidak bisa keluar
Hampir aja aku lupa.
Diam.
Kita taruh kerisnya di sini aja.
Ya udah kalau gitu.
Aku pergi dulu ya.

Mama tuh tahu banget deh.
Kamu sekarang pasti mau ke keluarganya Rama.
Mama tahu aja.
mama tau aja
Aku kalau sehari aja gak ketemu sama Rama.
Aduh, Ma, aku kangen banget setengah mati, Ma.

Gimana kalau kita teror yang lebih tua dulu?
Ros, kamu tahu banget ya.
Kalau mama kamu ini benci setengah mati sama Ningsih.
Kamu mau apakan dia?
Mama sudah tidak peduli.
bikin dia ningsih ya
Bikin keluarga itu berderai air mata.
yaudah kalau gitu aku pergi dulu ya
Berarti Ines tidak punya perlindungan apa-apa.
Eros yang memegang mustika Sion.
Berarti Ines tidak punya perlindungan apa-apa.
Enggak.
Kamu jangan berani-berani sama saya, Sinta.
Eros gak ada.
Aku benar-benar terpojok.
Aku betul-betul gak bisa ngelawan dia.
Kamu dengar baik-baik.
Kalau kamu sampai bunuh saya.
Eros juga gak akan tinggal diam.
jangan lupa like share dan subscribe ya